Selanjutnya bergabung juga melalui sambungan telepon ada Pak Nahar, Direktur Rehabilitasi Sosial Anak dari Kementerian Sosial.
Kita sapa langsung. Pak Nahar, selamat malam.
Selamat malam. Ini dengan Mbak siapa? Saya nggak di Kementerian Sosial lagi nih.
Oke, Pak Nahar, tapi Anda cukup mengikuti kasus dari Justice for Audrey tidak?
Iya, karena kami di Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak mengikuti ini.
Dan hari ini misalnya seharian tim kami juga terus melakukan upaya koordinasi.
Sesuai dengan mandat Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2000.
Nah, ini kan pelaku dan korban juga masih sama sama anak-anak begitu.
Kemudian bagaimana Kementerian Perempuan dan Pemberdayaan Perempuan ini mengawal kasus ini, Pak Nahar?
Iya, sesuai dengan mandat tadi di pasal 94 bahwa ketika ini
Bicara soal pencegahan, lalu kemudian penyelesaian perkara, rehabilitasi, dan reintegrasi.
Tentu kami ditugasi untuk melakukan koordinasi.
Dan hasil koordinasi ini memang kita biarkan misalnya proses penegakan hukum itu berjalan.
Lalu kemudian perlindungan terhadap korban, baik itu korban maupun.
Pelaku yang masih berusia anak bisa sama-sama berjalan dengan tidak mengindahkan rasa keadilan dan kepentingan terbaik bagi anak.
Oke, tapi dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan juga Perlindungan Anak,
Ini ada pendampingan tidak Pak yang diberikan kepada korban dan juga pelaku ke Pontianak?
Iya, kita ingin memastikan itu dan sejak awal misalnya daerah melalui Dinas Pemberdayaan.
Perempuan dan Perlindungan Anak sudah mengawal ini, mendampingi.
Lalu kemudian memastikan bahwa misalnya korban mendapatkan perawatan secara cepat.
Baik medis maupun yang lain. Lalu kemudian ketika proses penegakan hukum ini berjalan.
Kalau memang nanti menggunakan prosedur sistem peradilan pidana anak, tentu ini akan berlanjut dalam sebuah proses.
Hukum yang sudah ada aturannya.
Informasi terakhir yang Pak Nahar terima terkait dengan kondisi dari korban saat ini seperti apa, Pak Nahar?
Kondisinya membaik, lalu kemudian pihak penyidik juga pihak kepolisian sudah melakukan upaya visum dan hasilnya.
Kalau nggak salah sudah diinformasikan juga, kita lihat proses dan kita ikuti misalnya proses itu.
Kita harapkan nanti bisa mengikutinya dengan baik, lalu kemudian misalnya pasal yang disangkakan apa terhadap misalnya pelaku.
Kalau seandainya nanti misalnya pasal yang disangkakan lalu kemudian ancaman hukumnya masih di bawah 7 tahun.
Itu nanti beda penerapannya ketika misalnya ancaman hukumannya di atas 7 tahun.
Pak Nahar, informasi yang beredar di sosial media begitu, bahwa 12 orang atau sejumlah anak siswa SMA yang membuli.
Yang menyerang siswa SMP ini katanya pernah menyerang anak lain sebelumnya begitu.
Penelusuran dari Kementerian PPPA sejauh ini seperti apa?
Ya, kita menemukan indikasi seperti itu. Makanya ini nggak bisa instan kita menyimpulkan.
Ini sebuah proses panjang dan bisa jadi ini prosesnya bermuara dari rumah.
Lalu kebiasaan itu berlangsung di lingkungan mungkin juga sekolah, mungkin juga di luar lingkungan sekolah.
Tapi dari hasil pendalaman misalnya kita memperoleh data misalnya dari 12 yang anak-anak yang berada di lokasi.
Ternyata misalnya pelaku utamanya tiga gitu, lalu kemudian yang lain juga diminta keterangan.
Tapi tiga misalnya menjadi aktor dari.
Kejadian ini, tapi biarkan ini masih terus berproses dan kami masih menunggu hasil dari pihak kepolisian.
Oke, baik Pak Nahar, kita tunggu informasi selanjutnya, perkembangan selanjutnya.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami, Pak, di CNN Indonesia Connected.